Emosi karena sering dirundung oleh teman dan guru di sekolah.
Seorang siswa SMP di Temanggung, Jawa Tengah nekat membakar sekolahnya sendiri.
Dari pemeriksaan polisi, ada dua ruang kelas dan satu ruangan penyimpanan arsip ludes terbakar.
Polisi pun mengungkap tersangka diduga membuat api dari bahan bakar minyak.
Yang dimasukkan ke dalam botol minuman kesehatan.
Dalam rilisnya pada Rabu siang, Kapolres Temanggung AKBP Agus Puryadi mengungkapkan.
RSE, 14 tahun sebagai pelaku pembakaran.
Siswa kelas 8 ini mengaku membakar sekolah lantaran sakit hati.
Sering dirundung oleh teman dan guru di sekolah.
Ia pun mengaku emosi teman-temannya kerap mengejek orang tuanya.